Halo Sahabat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Kamis 16 Mei 2025.
Bersama saya Sinta Melenia di Top 3 News Kompas TV.
Kita langsung saja ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV. Kemenag menggelar rapat koordinasi.
Merespon insiden masalah penerbangan jemaah haji di Makassar.
Kemenag sudah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia agar peristiwa ini tidak terulang.
Juru bicara Kementerian Agama Ani Hasbi meminta Garuda Indonesia memegang komitmen.
Akan keamanan dan keselamatan dengan mempersiapkan pesawat sebaik mungkin dari jauh-jauh hari.
Bergeser ke berita selanjutnya, sahabat Kompas TV, keluarga korban pembunuhan.
Dan pemerkosaan Vina menemui pengacara Hotman Paris.
Keluarga Vina mencari bantuan untuk mengungkap dan mengusut tuntas kasus Vina ini.
Keluarga Vina berharap tiga pelaku yang masih buron segera ditangkap.
Kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina oleh geng motor di Kota Cirebon, Jawa Barat pada 8 tahun yang lalu.
Kembali ramai diperbincangkan usai kasus ini difilmkan.
Berita terakhir pada hari ini, sahabat Kompas TV, Menteri Sosial Tri Rismaharini
Mengunjungi posko pengungsian korban banjir lahar hujan Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dalam kunjungannya, Mensos meminta agar pengungsi yang berada di bangunan Masjid Ubudiyah direlokasi.
Karena hanya berjarak 50 meter dari bantaran sungai.
Mensos juga menyarankan Pemda setempat menyiapkan pengungsian jangka menengah.
Bagi warga yang rumahnya rusak sebelum ditentukan apakah permukimannya akan direlokasi atau tidak.
Makanya pengungsian yang pertama harus dipindah.
Pertama harus memindah pengungsian yang ada di jalur lahar dingin karena kita tidak tahu kondisi cuaca ini.
Baiklah Sobat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe pada channel Kompas TV untuk berita update lainnya.
Saya Sinta Melinia pamit undur diri, sampai jumpa.